Pengadaan dan penunjukan perusahaan ini.
Artinya banyak sekali para pemudik dari arah Jakarta atau mungkin juga dari arah Sumatera dan juga Banten yang akan beristirahat sejenak di rest area kilometer 57 ini.